Rahmat Arifin dan Imam Afriyadi, dua terdakwa pembunuhan karyawati di Tangerang, Banten dijatuhi hukuman mati oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tangerang.
Kuasa hukum terdakwa menilai vonis itu terlalu berat.
Menyatakan terdakwa Rahmat Arifin alias Arif bin Hartono telah terbukti secara sah dan meyakinkan menurut hukum bersalah melakukan tindak pidana bersama-sama melakukan pembunuhan berencana dan perkosaan.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Imam Afriadi alias Imam bin Muki dan terdakwa Rahmat Arifin alias Arif bin Hartono dengan pidana mati.
Menurut majelis hakim yang diketuai oleh Muhammad Irfan, pembunuhan itu dilakukan secara sadar dan terencana.
Dalam fakta persidangan diketahui bahwa korban yang berusia 19 tahun itu tewas akibat pendarahan.
Putusan yang dikeluarkan hakim sesuai dengan tuntutan jaksa.
Setelah ini, kedua terdakwa diberi waktu 7 hari untuk melakukan banding di Pengadilan Tinggi.
Penasihat hukum terdakwa menilai putusan itu terlalu berat.
Sedangkan jaksa penuntut umum akan menunggu apakah terdakwa menggunakan haknya untuk banding.
Kedua terdakwa tetap bersikeras tidak melakukan perbuatan seperti yang disampaikan dalam dakwaan jaksa penuntut umum.
Tentunya nggak terima juga sih, terlalu berat buat klien kami. Ya alasannya tentunya pertama dia belum pernah melakukan tindak pidana.
Kali usianya masih cukup muda dan masih punya potensi buat merubah hidupnya.
Sesuai dengan rasa keadilan untuk masyarakat ya, putusan tersebut tinggal menunggu dari ke hak para terdakwa untuk mengajukan upaya hukum tingkat banding.
Kita masih ada waktu pikir-pikir 7 hari ke depan.
Baru bisa dinyatakan inkrah.
Apabila dari putusan tersebut tidak adanya upaya hukum.